Pulang ke kampung. Siapa perempuan ini? Aku menemukannya di gunung. Bawa sana. Ayo gantian. Cepat. Cepat ya. Ayo cepat. Hati-hati. Awas minggir, minggir. Minggir, minggir. Ayo cepat. Cepat. Bisa kita tolong. Awas terus.
Lagi dia siuman. Syukurlah. Silakan. Di manakah saya? Tenanglah. Encik berada di
Rumah saya. Pak Mohan, pada hatinya. Rohimah, ambilkan minum. Minumlah, supaya badan Encik segar.
Saya temukan Ence terbaring pingsan di tebing hutan cemara ketika saya sedang berburu.
Terima kasih banyak atas pertolongannya.
Kampung apa ini, Pak?
Kampung Limau namanya.
Siapa nama Encik? Dari mana asalnya?
Saya dari Jambi.
Oh, Jambi. Jauh betul.
Dan Cik nak ke mana?
Panjang ceritanya, Pak.
jangan ketik perang
tak ada guru ya
terima kasih banyak sangat

menghilang perangguna kedelah